Indonesia memiliki hampir 3 juta guru dengan beragam latar belakang dan kemampuan.
Program diseminasi menjadi salah satu langkah penting untuk meningkatkan profesionalisme dan kompetensi guru.
Untuk semakin meningkatkan mutu pendidikan di tanah air.
Sebanyak 1.500 guru di Kabupaten Musi Banyuasin, Muba, Sumatera Selatan.
Mengikuti serangkaian program pelatihan dan pendampingan.
Guna mendorong pengembangan profesionalisme dan meningkatkan kompetensi.
Harapan kita agar guru-guru ini mampu memberikan materi bahan ajar ke siswa itu dengan lebih baik harapan.
Pemerintah Kabupaten Muba pun menggandeng Putra Sampurna Foundation School Development Outreach atau PSFSDO.
Kegiatan pelatihan diwujudkan melalui program Pusat Belajar Guru.
Dan pengembangan sekolah model yang sudah dimulai sejak tahun 2007.
Kami itu fokuskan pada dua hal.
Terkait dengan pengembangan kompetensi guru.
Ataupun profesionalismenya guru.
Yang kedua adalah untuk peningkatan kualitas sekolah.
Puncak program pelatihan digelar di 32 ruang kelas.
Di mana di masing-masing kelas terdapat 40 hingga 150 guru.
Dengan dua diseminator.
Materi pelatihan tentang teknik mengajar yang menyenangkan.
Dibuat agar peserta pelatihan bisa menerapkan kondisi serupa saat mengajar.
Wah, sangat luar biasa.
Karena dengan pelatihan ini menjadikan saya guru abad 19 bisa berubah drastis menjadi guru abad 21.
Komitmen kuat pemerintah Muba menggelar pelatihan berbuah manis.
Dengan pemecahan rekor MURI dalam kategori pendidikan dengan peserta pelatihan terbanyak.
Kabar gembira ini akan menjadi momen yang paling ditunggu.
Dalam puncak Festival Pembelajaran Musi Banyuasin.
Yang digelar sebagai perayaan Hari Guru Nasional 2019.
Sufiani Tanjung, Fajar Ahmad, Musi Banyu Asin, Sumatera Selatan.